Tapi kenapa muka kamu kelihatan gak suka?
Kenapa dengan Raisa?
Kamu kan tahu.
Dan di satu sisi lagi.
Tapi aku lihat belakangan ini.
Ibu tuh banyak mengatur.
Dan mengekang Raisa.
Apa dia lagi sibuk ya?
Coba lihat berliannya.
Apa nggak salah lihat?
Kenapa pakaian kamu seperti ini?
Bukannya tadi kamu keluar.
Pakaian kamu sopan.
Bukan berpakaian seperti ini.
Apaan sih, Nek?
Aku tuh masih kecil.
Masih jauh dari mati.
Masih belum perlu tuh pakai.
Pakaian tertutup.
Kenapa kamu bicara seperti itu? Wah, ayo. Allah. Sepertinya tanda.
sepertinya tanda tanda akhir jaman udah semakin dekat
Ada yang ngetuk tuh.
Bentar, bentar, bentar, bentar. Apaan sih, Nek?
Raisa, tolong kecilin musiknya.
Nenek tuh gak gaul banget ya.
Musik ini tuh lagi tren.
Ngerti gak sih?
Ini bukan masalah tren atau nggak tren.
Gaul atau gak gaul.
Tapi musik kamu itu bisa ganggu tetangga.
Aduh, kalau gini caranya.
Teman-teman aku jadi gak nyaman di rumah.
Ini kan buat kebaikan kalian.
Aduh, Nek, udah deh.
Kamu nih apa-apaan sih?
Kayak gitu sama nenek.
Mama gak suka ya.
Kamu ngebantah omongan nenek.
Aku yang minta maaf, Bu.
Agak keras kepala, Bu.
Biar aku yang urus dia.
Ibu istirahat aja.
Besok aku mau ke Jogja ya.
Mau urus pekerjaan di sana.
Begitu urusan di sana selesai.
Iya, aku gak apa-apa kok.
Tapi kenapa muka kamu kelihatan gak suka?
Kenapa dengan Raisa?
Kamu kan tahu.
Dan di satu sisi lagi.
Tapi aku lihat belakangan ini.
Ibu tuh banyak mengatur dan mengekang Raisa.
Masa Raisa mau nambah makan aja.
Sampai nggak boleh sih, Mas?
Kamu itu anak gadis.
Kalau nggak makan.
Gak boleh banyak-banyak.
Nanti akan memperhambat pertumbuhan kamu.
Gak usah dipermasalahin seperti itu.
Setiap yang Raisa pakai baju.
Selalu salah di mata ibu.
Teman-teman mau datang belajar kelompok?
Itu pun kalau diizinin sama ibu.
Mas, aku tuh takut.
Raisa takutnya berontak.
Dia tuh remaja, Mas.
Masa ibu kayak gitu sih?
Gak mungkin ah.
Malah dia udah nganggap cucu sendiri kok.
Ya mungkin lah, Mas.
Kamu ingat nggak reaksi ibu?
Pertama kali lihat aku berubah penampilan.
Berlebihan banget kan dia menegur aku?
Tapi ibu sebelumnya nggak pernah begitu kan?
Pasti kamu berpikiran aku ini lagi bicara ngada-ngada.
Kamu belum tahu aja.
Ibu tuh udah mulai ngatur keuangan aku, tau gak, Mas?
Mas, ibu tuh gak bodoh.
Ibu tuh dulu pernah jadi posisi aku.
Dia tahu semuanya.
Pengeluaran berapa, pemasukan berapa.
Apa yang aku dapatkan?
Dia sudah tahu semuanya.
Dia udah atur semuanya.
Aku pikir hubungan kalian baik-baik aja.
Gak mungkin Habib seperti itu.
Kamu tuh emang selalu bilang ibu nggak mungkin ini, ibu nggak mungkin itu.
Aku ini lagi curhat, Mas, sebenarnya.
Padahal ini curahan hati seorang istri yang seharusnya didengar sama suami.
Gue mau tidur, gue capek.
Satu lagi, Mas.
Aku nggak mau ya.
Kamu ngomong lagi ke ibu soal masalah ini.
Aku gak mau jadi hubungan aku, Raisa, ibu itu jadi renggang.
Kenapa jadi seperti gini ya Allah?
Bagaimana aku harus bersikap?
Ini ada beberapa file.
Yang bisa Ibu pelajari.
Panggil nama aja gitu, nggak usah Ibu Devita.
Kayaknya kesannya tua banget kalau ibu.
Kamu panggilnya gak usah.
Kalau kita lagi.
Berdua aja kayak gini.
sampai jumpa lagi